Saudara, fakta persidangan Syahrul Yasin Limpo terdapat pegawai Kementerian Pertanian.
Yang kembali menggunakan uang pribadi untuk membantu operasional keluarga SYL.
Kabag Umum Dirjen Perkebunan Kementerian Pertanian, Sukim Supandi.
Dalam sidang pemeriksaan saksi menuturkan.
Dirinya sempat dimintai Sekjen untuk menyelesaikan pembayaran perjalanan SYL yang belum dilunasi.
Biaya tunggakan sebesar 1,7 miliar rupiah merupakan bayaran kegiatan.
Yang harus dilunasi ke sebuah travel untuk perjalanan SYL ke Saudi Arabia.
Saksi menyebut dana pun terkumpul dari hasil urunan pejabat eselon 1.
Sukim pernah dimintai mengirimkan uang ratusan juta rupiah oleh anak Syahrul Yasin Limpo.
Yakni Redindo Syahrul Putra untuk keperluan pribadinya.
Menyelesaikan sisa yang belum dibayar.
Sisa yang belum dibayar ke siapa?
Hanya jumlahnya 1,7 itu di WA itu.